Ya, praktek kejahatan cyber yang dilakukan dengan cara memanipulasi psikologi atau social engineering.
Tengah marak menyasar nasabah perbankan.
Dalam kurun waktu satu bulan terakhir, berbagai jenis penipuan ramai beredar di ragam kanal media sosial.
Mulai dari WhatsApp, Instagram, hingga Twitter.
Lalu apa itu kejahatan berbasis internet dan bagaimana ini terjadi?
Kita akan membahasnya terkait hal ini mengenai penipuan kuras rekening lewat social engineering.
Kalau kita bicara mengenai social engineering, salah satu hal yang menarik adalah.
Berdasarkan data dari Kominfo, saya tadi mendapatkan data terkait dengan laporan.
Yang ada di cek rekening. Ya, ini ada website ya, cekrekening.id.
Sepanjang tahun dari 2017 hingga 2022 ada 486 ribu aduan.
Transaksi maupun tindak pidana informasi.
Baik transaksi melalui online dan tindak pidana informasi.
Data dari 486 ini, 405 ribu di antaranya adalah kejahatan transaksi penipuan secara online.
Jadi jumlah yang cukup besar sekali kalau kita melihat.
Dan mengapa ini bisa terjadi?
Beberapa hal yang menarik yang bisa kita pelajari adalah terkait dengan salah satunya sering kali terjadi.
Meniru halaman login.
Kadang-kadang kita sebagai pengguna media sosial ataupun pengguna mobile banking.
Seringkali tidak mengacuhkan ataupun tidak memperdulikan terkait dengan informasi ini.
Ini sebenarnya sederhana sekali.
Karena rata-rata kalau kita bicara mengenai meniru halaman login banking ini.
Peniruan ini sangat mudah dilakukan.
Karena para pelaku kejahatan cyber ini hanya menggunakan login mobile banking.
Mereka hanya melakukan perubahan secara signifikan, kemudian juga membuat orang sedikit tertipu.
Dia tambah dengan bca.co.id.go atau apa seperti itu.
Sehingga masyarakat tidak secara intens melihat secara detail ketika akan masuk ke login mobile banking.
Nah, tadi kasus yang di NTT sendiri adalah ketika istri daripada korban menerima WhatsApp.
Dari nomor yang sebenarnya tidak terdata, tidak disimpan.
Dan ada tautan di sana tiba-tiba dengan refleks ataupun dengan tanpa berpikir panjang.
Mendownload ataupun mengunduh aplikasi tautan yang di sana yang biasanya memang disebarkan oleh WhatsApp.
Dan kita ini kadang-kadang tidak pernah peduli.
Apalagi data-data kita sudah banyak tersebar di berbagai macam lini vendor ataupun portal.
Sehingga data-data kita itu bisa dipergunakan secara tidak wajar untuk kasus-kasus kejahatan berbasis sosial media.
Kemudian chat admin palsu.
Kadang-kadang dengan kemajuan teknologi, perbankan juga menggunakan admin di media sosial.
Maupun di WhatsApp sehingga bisa mempermudah proses interaksi ketika adanya komplain.
Ketika adanya masukan ataupun ketika adanya pelaporan.
Tetapi terkadang kita tidak sadar bahwasanya beberapa pengguna kejahatan berbasis sosial media.
Mereka mengambil kesempatan celah di sini ketika kita terbiasa dengan WhatsApp.
Dengan informasi-informasi yang sifatnya cepat.
Mereka menggunakan data data kita lalu mereka masuk untuk mendapatkan informasi kita.
Misalkan nih kalau kita bicara mengenai data.
Yang disebarkan terkait dengan diskon, kemudian juga dengan adanya biaya tambahan atau pengurangan.
Informasi terkait dengan transaksi perbankan.
Nah, kemudian yang terkait berikutnya adalah incar keluhan akun asli.
Biasanya ini kita bisa mendapatkan kemudahan untuk memberikan komplain atau memberikan masukan terhadap pihak perbankan.
Ataupun pihak pihak yang terkait dengan bisnis sosial media.
Atau yang dipermudah dengan menggunakan online, di mana mereka bisa menggunakan Instagram.
Dan rata-rata mereka bisa berkeluh kesah ataupun menyampaikan pesan, masukan melalui akun-akun ini.
Tetapi terkadang kita tidak aware ya bahwa sebenarnya akun-akun itu sudah di cloning.
Nah, salah satunya biasanya dari pihak perbankan mereka menggunakan istilah.
Oh, kalau yang paling official adalah dengan centang biru kalau di Instagram maupun di Twitter.
Sehingga masyarakat bisa lebih aware bahwasanya akun tersebut asli atau tidak.
Lalu yang berikutnya yang juga harus kita waspadai.
Adalah apa itu file APK.
Nah, APK ini menarik sekali ya.
Saya juga baru mengerti APK itu apa.
Biasanya kalau kita bicara mengenai APK, ini adalah salah satu Android Package Kit.
Nah, Android Package Kit dari namanya aja memang hanya diperuntukkan untuk Android ya.
Tapi kalau kita bicara mengenai Android, sebenarnya ini juga dipergunakan untuk berbagai macam teknologi lain.
Tetapi yang paling penting adalah bagaimana APK itu sendiri sering kali justru dipergunakan oleh pihak-pihak.
Tidak bertanggung jawab untuk meretas data kita.
Karena berdasarkan data yang saya dapatkan, peretasan menggunakan APK itu cukup banyak di Indonesia.
Terakhir itu misalkan pengiriman paket.
Kemudian juga undangan perkawinan di mana mereka mendownload data seperti itu.
Nah, ini yang menarik adalah kalau kita bicara mengenai APK tadi.
Biasanya mereka ini format cara kerjanya adalah seperti dengan Windows X ya gitu. Kalau
Kalau saya baca ini cara kerjanya mirip dengan instalasi format.
Dengan di mana.
Kita sendiri X, biasanya X yang ya kita akrab sendiri dengan Windows.
Sehingga tanpa sadar kita akan diretas data kita di sini.
Jadi ini ada perangkat software atau perangkat lunak dari Android.
Yang biasanya memang paling ideal di download di penyedia jasa yang official.
Jadi kalau kita misalkan ingin mendapatkan aplikasi-aplikasi terbaru di bidang Android.
Kadang-kadang suka menggunakan APK.
Karena kita tidak sabar untuk menunggu.
Dan apa namanya fasilitas fasilitas ataupun software baru.
Atau kita menghindari untuk membayarnya.
Kemudian kalau kita berbicara mengenai sniffing.
Sniffing adalah salah satu bentuk cyber.
Crime yang dilakukan dengan menggunakan jaringan internet.
Ini merupakan salah satu kejahatan cyber yang menggunakan jaringan internet.
Rata-rata kita misalkan suka ada di kawasan public area.
Kita otomatis suka bertanya tentang passwordnya.
Kemudian kita langsung login.
Untuk tadi melakukan transaksi perbankan.
Maupun untuk melakukan pekerjaan harian.
Tetapi kadang-kadang kita suka lupa.
Bahwasanya password daripada beberapa penyedia jasa internet untuk publik.
Di restoran, di public area itu juga bisa diretas.
Oleh para pengguna kejahatan cyber.
Kalau kita bicara mengenai ethics living.
Adalah PNP dengan cara mengubah isi paket data.
Jadi seluruhnya dirubah.
Oleh para pelaku kejahatan cyber.
Sementara kalau passive sniffing.
Ini adalah biasanya adalah kejahatan dengan tidak merubah paket ya.
Jadi kita tidak merasa bahwasanya kita sedang diretas.
Karena tidak ada perubahan cukup signifikan.
Mungkin tampilan di apa namanya di cellphone kita tidak berubah signifikan.
Kemudian juga kita masih bisa login.
Ke sejumlah sosial media yang biasa aktif kita lakukan.
Dan kedua hal ini memang secara penting perlu kita perhatikan.
Karena ini adalah salah satu cara.
Dari para pelaku kejahatan cyber.
Untuk masuk ke dalam perilaku.
Bagaimana mereka melakukan kejahatan.
Di bidang sosial media maupun modus-modus penipuan menggunakan cyber.